Aku gak akan pernah jenuh untuk ungkapin ini ke kamu.
Kamu inget kan, Boy?
Kita dulu saling mencintai.
Aku pengen banget masa-masa itu terulang lagi.
Boy, kamu dengerin aku kan?
Boy ke mana sih?
Kok gak ada?
Terus dari tadi gue ngomong sendiri kayak orang ODGJ aja dong.
susah lagi ngerinnya
Gue gak nyangka ya.
Selama ini lu udah gua anggap.
Tapi malah lu nusuk gue dari belakang.
Bahkan lu tega buat gua masuk rumah sakit.
Harus terima akibatnya.
Sabar, Dok, sabar.
Dengerin dulu penjelasannya Robby.
Gua saja sekarang.
Robby itu teman kita.
nggak mungkin dia lakukan itu semua
Aku
Aku
Aku
Usah perlu ngejar Robby lagi. Udah, Dok, tenangin pikiran lu.
Ini semua bisa kita bicarakan baik-baik.
Selama ini Robby udah baik sama kita.
Di saat kita nggak ada pemasukan.
Ayo, kita cabut dari sini.
Lama banget sih jalannya.
Kamu juga lagi sakit.
Semangat banget jalannya.
Ya habis aku kan nanti ada kampus, Kak.
Aku nggak sengaja.
Kakak juga minta maaf ya.
Es krim kamu jadi tumpah.
aku mau beli
kakak juga minta maaf ya

nggak usah kak
ini kan masih ada
jadi kotor deh

Aduh, Boy ngeselin banget.
Gak dengerin gue cerita malah ninggalin ke toilet aja.
Kamu dari tadi aku cariin.
Aku pikir kamu ninggalin aku pergi.
Tadi gue cuci muka dulu soalnya ngantuk banget.
Sekarang temenin aku keliling lagi ya.
Mau ke mana lagi?
Boy, makasih ya udah nemenin aku.
Mbak, saya mau nebus obat yang kemarin.
Saya udah konsultasi sama dokter Joni barusan dan udah dikasih resepnya lagi.
Mohon ditunggu sebentar ya, Mbak. Loh.
Kak, maaf banget ya aku jadi ngerepotin.
Kakak jadi harus nungguin aku.
Padahal kan aku tahu kakak tuh sibuk banget orangnya.
Kalau gak apa-apa deh.
Sekarang kakak duluan aja.
Aku gak enak.
Kakak langsung ke kantor biar kakak gak usah nungguin aku lagi.
Aku bisa sendiri kok.
Tuan Putri, udah tugas seorang kakaknya untuk menjaga adik tersayangnya.
Lagian, kalau nanti kamu di sini gangguin cowok-cowok gimana?
Kakak gak rela.
Mana ada cowok-cowok di sini, ada suster-suster dan dokter-dokter.
Dokternya gangguin nanti.
Gak mungkin gitu lah.
keluar orang tau gitu belum
Kakak angkat dulu bentar ya.
Gue barusan dikejar sama Edo, Ari, sama Ivan.
Edo kayaknya masih marah banget sama gue.
Lo bilang lo bakal beresin semua ini.
Seharusnya semalam gue ketemu sama Edo.
Tapi gue udah urusan mendadak, makanya gue cancel.
Tapi lo tenang aja.
Gue akan ketemuin Edo sekarang.
Dan gue akan jelasin semuanya biar dia gak marah sama lo.
Lu emang lebih baik daripada Mondi.
Karena Mondi gak pernah ngelakuin ini ke geng serigala.
Bahkan kalau ada di antara kita yang salah paham.